Lantas, bagaimana perkembangan kasus COVID-19 di dunia hingga saat ini?
Kita lihat bersama.
Jumlah orang terinfeksi di seluruh dunia hingga pukul 2 pagi tadi.
Mencapai lebih dari 8.340.000 orang.
Bertambah sekitar 142.557 kasus dari jumlah sebelumnya.
Sedangkan korban meninggal dunia akibat COVID-19.
Mengalami penambahan sebanyak 6.
Dengan total menjadi 448.524 korban.
Ini merupakan penambahan terbanyak sejak 7 Mei lalu.
Atau dalam 41 hari terakhir.
Sementara itu total pasien yang sembuh lebih dari 4,3 juta kasus.
Lalu bagaimana penambahan korban COVID-19 di dunia?
Penambahan 1.031 kasus positif virus corona.
Pada Rabu 17 Juni membuat Indonesia menyalip Singapura.
Sebagai negara dengan jumlah kasus COVID-19 terbanyak di ASEAN.
Mengutip Worldometers, penambahan kasus baru tersebut.
Membuat jumlah kasus COVID-19 di Indonesia menjadi 41.
Atau lebih banyak 215 kasus daripada Singapura.
Padahal kasus perdana di Singapura ini ditemukan.
1,5 bulan lebih dahulu dibandingkan di Indonesia.
Dan 5 negara ASEAN dengan kasus COVID-19 terbanyak.
Ditempati oleh Filipina, Malaysia, serta Thailand.
Dilihat dari grafik ini, Indonesia menjadi negara yang paling akhir.
Mengumumkan kasus COVID-19 yakni pada bulan Maret.
Tetapi memiliki jumlah kasus terbanyak di ASEAN.
Dalam kurun 3 bulan 15 hari.
Efektivitas penanganan COVID-19 di Indonesia pun juga dipertanyakan.
Melihat banyaknya jumlah pasien yang meninggal dunia.
45 pasien meninggal pada Rabu kemarin.
Sehingga total 2.276 kasus kematian.
Akibat COVID-19 di Indonesia.
Angka ini menjadikan Indonesia sebagai negara dengan tingkat kematian.
Akibat COVID-19 tertinggi di ASEAN.
Dibandingkan Singapura yang jumlah kasus positifnya berbeda tipis.
Dengan negara kita, jumlah kasus kematian akibat COVID-19.
Di tanah air 100 kali lipat lebih banyak daripada di negeri singa.